Itu mukanya mirip Iwan Fals. Sebenarnya sih nggak mirip Iwan Fals, Bos. Terus, kenapa kamu suruh saya bayangin wajah Iwan Fals?
Setelah itu kabari Darman dan anak buahnya.
Biar Murad dan Pipit bisa mereka singkirkan.
Fitriani, panggilannya Enung.
Kenapa nggak Fitri atau Ani aja?
Dari kecil biasa dipanggil Enung.
Ya udah, sekarang kamu berangkat.
Sekarang saya mau kasih tahu soal gaji sama aturan kerjanya.
Kalau nggak ada masalah hari ini bisa langsung kerja.
Tempat bikin kecimpring.
Bilang aja tempat bikin kicimpring.
Kantor lebih simpel dan enak didengar.
Kang Mus mau ke mana?
Ke tempat bikin kicimpring.
Atau Kang Mus mau ke mana?
Lebih simpel dan enak mana?
Ada yang dicari?
Dua bapak-bapak.
Yang satu tinggi besar, yang satu pendek bulat.
Maaf, Pak, kalau soal mau apa itu urusan saya.
Itu urusan saya juga.
Saya nggak kenal kamu.
Tapi saya bisa menebak siapa kamu.
Jangan ganggu Murad sama Pipit.
Siapanya Murad sama Pipit?
Ada di dalam.
Kamu udah pulang dari tempat ahli patah tulang?
Terus sekarang kamu gimana?
Terus sekarang kamu di mana?
Kamu kan udah janji buat gak balik lagi ke pasar.
Sekarang bilang lagi ada di pasar.
Kang Mus udah minta saya pensiun.
Mundur dari pasar.
Siapa aja nantinya boleh pegang di sini.
Kang Jamal udah ke sini.
Kalau saya sama Badrun tetap mau kerja di sini.
Saya sama Badrun harus di bawah Kang Jamal.
Terus nanti yang pegang di sini siapa?
Bos tahu Iwan Fals?
Ya tau lah, masa enggak?
Dia itu salah satu legenda hidup musik Indonesia.
Yang sekarang atau yang waktu masih muda?
Yang namanya Idris itu mukanya mirip Iwan Fals.
Sebenarnya sih nggak mirip Iwan Fals, Bos.
Terus, kenapa kamu suruh saya bayangin wajah Iwan Fals?
Calon istri saya gak mau kalau saya tetap di sini.
Kerja seperti ini di sini.
Kamu berdua boleh terus di sini tanpa saya.
Nanti saya kasih tahu.
Kita harus setor ke siapa?
Uang yang kita pungut bukan buat kita semua.
Cuma sebagian kecil.
Selebihnya kita setor ke pengelola.
Uangnya buat perawatan fasilitas di pasar.
Kita cuma bantu jaga keamanan dan narik iuran.
Saya nggak tahu dia itu mau ada di pihaknya Murad sama Pipit.
Atau ada masalah sama Murad sama Pipit?
Kamu gak nanya?
Dia langsung pergi.
Pasar masih jauh ya?
Kan kamu tahu pasar itu di mana.
Tanggung, sebentar lagi nyampe.
Saya pensiun karena saya mau nikah sama Imas.
Ini bukan kemauan Kang Mus.
Tapi permintaan Imas.
Tapi saya masih punya tanggung jawab.
Saya harus ninggalin pasar dalam keadaan rapih.
Semua yang masih ada di sini harus tahu tanggung jawabnya.
Saya sudah pensiun.
Cecep juga sudah pensiun.
Di terminal tinggal Mang Uu sama Bubun.
Saya belum ke terminal.
Belum ngatur gimana nanti di sana.
Itu buat apa?
Dia mau ternak bebek.
Duduk dulu, nanti saya pesenin.
Minta bajigur dua.
Mau ubi rebus, pisang rebus, sama timus rebusnya?
Apa? Ubi rebus, pisang rebus, atau timus rebus?
Terserah kamu aja.